Kita awali redaksi Jawa Barat pagi ini dengan informasi dari Subang, Jawa Barat.
Sebuah bus pariwisata terbakar setelah menabrak sebuah truk pengangkut pasir di Tol Cipali,
Kilometer 127 Subang, Selasa pagi.
Satu orang tewas dan satu lainnya terluka dalam kecelakaan ini.
Korban tewas kemudian dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Subang.
Bus pariwisata PO Rama Wisata dengan nomor polisi AB 7020 AW.
Terbakar di kilometer 127 Tol Cipali Subang Selasa pagi.
Peristiwa bermula saat bus yang dikemudikan Zulkifli, 30 tahun,
Warga Jalan Ahmad Yani, Gelengan, Magelang, Jawa Tengah.
Melaju dari arah Palimanan menuju Jakarta.
Diduga pengemudi mengantuk, sehingga bus oleng dan menabrak truk pasir di depannya.
Kecelakaan ini mengakibatkan bus masuk ke jalur berlawanan.
Dan kemudian terperosok ke parit dan terbakar.
Bus tanpa penumpang ini pun akhirnya hangus tanpa bisa diselamatkan.
Kendaraan bus ngantuk, nabrak truk pasir, langsung banting buang ke kanan.
Buang kanan, terakhir ada di Jalur Ambon. Aisyah Kang itu apa? Xenia. Yang nyebrang ya. Ada korban juga nggak?
Kecelakaan ini menyebabkan kernet bus tewas di lokasi kejadian.
Korban tewas bernama Didi Iwan, 40 tahun, warga Jalan Puri Mujur, Kroya, Cilacap.
Korban tewas kemudian dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Subang.
Sementara pengemudi bus yang mengalami luka dilarikan ke Rumah Sakit Mutiara Pagaden, Subang.
Dian Firmansyah, Subang.